Diam ya pas di rumah.
Ya sebenarnya aku sedih itu bukan karena hal ini aja sih.
Naila, emang kenapa?
Ya, bukannya kita udah merencanakan untuk mengadopsi dia.
Tapi Pak, klien Anda ini suami saya loh.
Terus Anda menolak jadi pengacara saya.
Dan tiba-tiba merapat ke kakak saya.
Ya secara etika ini nggak bener dong.
Keputusan Anda itu nggak benar.
Anda bicara tentang etika.
Coba Anda pikirkan.
Dengan saya membantu Anda untuk keluar dari penjara.
Itu adalah etika saya.
Ini kenapa sih jadi ribet gini?
Baik, kalau begitu terima kasih banyak, Pak, atas kerjasamanya.
Ada yang ingin saya tanyakan ke Bapak.
Kalau tidak keberatan.
Tentu saja tidak keberatan, Pak.
apa yang saya ingin saya tanyakan ke bapak
Tanyakan.
Para saksi dipanggil di sini kan atas laporan.
Pengaduan dari istri saya.
Apa sebagai suaminya saya bisa.
Menarik laporan ini.
Tidak bisa ditarik karena proses ini masih berjalan.
Kalaupun bisa ditarik.
Oleh orang yang menuntutnya langsung.
Yaitu istri Bapak.
Tapi kalau seandainya.
Para saksi sudah menghadiri.
panggilan dari bapak
Ya walaupun jauh.
Tapi tetap kita ikutin saja ya, Pak.
Tadi Ricky yang masuk ke mobil itu.
Dan ternyata sesuai dugaan saya.
Tapi bukannya Ricky adalah orang yang naksir dengan Ibu Elsa.
Kenapa sekarang dia terlihat
Mengejar Ibu Andin.
Ada apa ini sebenarnya?
Tetap jaga jarak aman, Pak, ya.
Kita tetap ikuti mobilnya.
Jangan sampai lolos.
Ya, baik, Pak.
Apa ini bagian dari rencana Ibu Elsa juga?
Saya baru mengenal Ibu Elsa sekarang.
Tapi setelah membaca riwayatnya dia.
Semuanya hingga akhirnya saya berhasil.
Rasanya tidak susah menebak apa saja yang sudah dia lakukan.
Apalagi tadi polisi mengatakan menemukan fakta baru.
Tapi kalau ini rencana Ibu Elsa.
Justru ini malah akan membuat dia malu sendiri.
Karena jadi nggak bisa menuntut Ibu Andin.
Ada apa sebenarnya ini?
Sebenarnya aku tadi sempat.
Pakai test pack untuk ngecek.
Ya Allah, ini gimana ya?
dugaan aku benar
Terus aku harus gimana soal Naila?
Aku harus kasih tau Angga soal ini.
3 tahun pernikahan kita.
Akhirnya kita dikasih anak.
Tapi ini beneran kan? Iya, beneran.
Ini aku gak mimpi kan?
Ya kamu yang minta tadi dicubit.
Iya, cuman aku bingung tadi.
Kenapa kamu diam ya pas di rumah?
Ya sebenarnya aku sedih itu bukan.
Bukan karena hal ini aja sih.
Ya bukannya kita udah merencanakan.
Untuk mengadopsi dia.
Ya.
Jujur aku tuh cuma takut.
Kalau aku tuh gak bisa adil nantinya.
Kita bahas nanti ya.
Jaga kondisi fisik kamu juga.
Sekarang kan itu yang terpenting juga.
Ada hari lain.
Masih ada pertanyaan lagi, Pak?
Karena saya rasa jawaban saya juga masih sama dengan.
Sepertinya sudah cukup, Bu.
Kira-kira ada perkembangan apa, Pak, yang bisa Bapak kasih ke saya?
Kami baru saja menemukan fakta baru.

Berdasarkan pemeriksaan alat bukti.
Remblong pada kendaraan yang Ibu tumpangi.
Dalam hal ini.
Terindikasi ada sabotase manusia.
ada sabotase manusia
Kalau ternyata benar kecelakaan itu karena sabotase.
Artinya ada orang yang ingin mencelakai orang lain.
Dan ini menimpa banyak korban.
Apa orang itu masih berkeliaran ya?
Itu mobil Ricky kan?
Iya benar, ini mobil Ricky, Bu.
Apa ini ada hubungannya sama Ricky?
Karena dia penasaran sekali untuk mencari tahu soal kematian Keisha.
Pak, ini kenapa ya kakak saya masih jadi saksi?
Apa sih? Aku cuma mau nanya doang.
Kenapa laporan aku buat Mbak Andin kayak gak ada progresnya gitu loh?
Kenapa dia udah dua kali dipanggil ke sini?
Tapi masih jadi saksi.
Jadi begini, Bu Elsa.
Seperti yang rekan-rekan kami sampaikan kepada Pak Amar dan Ibu Andin juga pastinya.
Bahwa kami telah menemukan fakta terbaru.
Bahwa kecelakaan tersebut terjadi bukan karena
Akan tetapi ada yang melakukan sabotase.
Loh, kalau gitu berarti kakak saya bisa langsung jadi tersangka dong.
Bisa jadi dia yang sabotase kan?